Hingga 25 Februari 2021, dari 120 ribu total kasus COVID-19 Jawa Timur, jumlah kematian mencapai lebih dari 9.000 orang.
Satgas COVID-19 Jawa Timur juga melaporkan jumlah penambahan kasus harian di Jawa Timur sebanding dengan peningkatan angka kesembuhan, yaitu di kisaran 500 orang per hari.
Masih tingginya angka kematian disebut Satgas terjadi karena keterlambatan penanganan akibat kondisi yang sudah begitu parah saat masuk rumah sakit.
Nah, kita lihat ternyata dari bor rumah sakit itu justru relatif turun.
Relatif turun. Artinya orang-orang yang bergejala sedang itu sudah mulai turun.
Cuman yang memang kita lihat yang bergejala berat ini kan orang-orang yang biasanya terlambat datang ke rumah sakit.
Itu memang masih relatif stagnan.
Nah, oleh karena itu kemarin kan kesimpulan dari rapat PPKM ini kita menghimbau masyarakat yang memang ada gejala COVID untuk segera mendapatkan perawatan.
Kalau memang belum dites ya segera dites sehingga hasilnya lebih baik.
Karena temuan di lapangan, hasil audit dari beberapa
Karena situasinya sudah terlanjur berat, terus habis itu dia masuk sudah fase terminal sehingga sulit untuk diselamatkan, seperti itu.
Epidemiolog Universitas Airlangga, Windu Purnomo menilai kasus kematian di Jawa Timur harus jadi prioritas penanganan.
Selain vaksinasi, testing dan pelacakan harus tetap tinggi agar penularan makin bisa dikendalikan dan kematian bisa ditekan.
Windu mencatat dalam 2 minggu memberlakukan.
PPKM, jumlah testing per hari di bawah standar ideal WHO untuk Indonesia, yaitu 39.000 tes perharinya.
Jadi artinya sebetulnya penularan di masyarakat masih makin naik gitu, bukannya makin turun.
Karena yang kita lihat itu hanya yang dilaporkan, yang dideklar, bukan yang sesungguhnya.
Ya, dan itu tergantung dari testing.
Terus terang aja ya, kita melemah.
Sekarang pemerintah daerah maupun pemerintah pusat lebih terfokus pada vaksinasi.
Ya, sehingga yang seharusnya pakem yang harusnya tidak boleh digantikan gitu ya, yaitu testing dan tracing itu melemah gitu.
Ya, di akhir-akhir ini melemah.
Bahkan banyak kasus positif yang tidak ada lanjutan tracingnya gitu.
Kan ini berbahaya.
Jumlah kematian di Jawa Timur sebanyak 9 ribuan kasus.
Bahkan hampir dua kali lipat dari angka kematian di DKI Jakarta yang memiliki total kasus positif lebih tinggi, yaitu 334 ribu orang.
Rangga Umara, Didin Iswandani, Surabaya.